Ngumpet. Putri lagi sama pangeran.
Waduh, kalau Myros tahu bisa gawat nih. Putri usus goreng.

Kamu ngeributin hal-hal yang kecil. Karena
Kita hadapin. Contohnya kayak restu dari orang.
Kita masing-masing. Loh, kan Papa udah ngerestuin hubungan kita. Maksudnya restu dari ibu.
Masih backstreet dari Bu Nawang. Apa yang Putri Usus Goreng bilang emang bener. Apalagi gue belum.
Sempet nanya ke papa soal.
Ke Putri. Sampai-sampai Putri jadi.

Putri usus goreng. Ibu bakal ngerestuin.
Hubungan kita berdua. Yaudah.
Kalau gitu kita pulang yuk. Yuk. Stop. Kenapa sih Putri Usus Goreng? Katanya mau balik, ayo. Iya, ini ada ibu. Iya, kita harus
Dapetin restu dari ibu.
Bu Nawang.
Gawat nih. Iya benar ada di situ.
Daun mana, Pak?
Ini nih adalah ada satu.
Nggak ada daunnya, Pak.
Ada. Tadi ketelan sama saya.
Tadi saya ditelepon orang kantor, Pak.
Disangkain saya pria lain.
Yaudah saya pulang ya, Pak.
Untung aja ada daddy-nya Mel.
Om Raymond tuh tahu.
Kalau ibu belum ngerestuin hubungan kita.
Tadi tuh nyaris banget.
Hampir aja ketahuan.
Kita utang budi tau sama Om Raymond.
Kamu emang udah percaya sama daddy-nya Mel?
Kamu udah percaya sama Mel?
Aku percaya kalau Mel udah berubah.
Dan aku yakin juga Om Raymond.
Bahagiain ibu aku.
Tahu sih.
gak tau sih
ya kalo om raymond mungkin aja
Emang kelihatannya dia sayang banget sama ibu.
Gak tau deh.
Tapi aku juga yakin suatu saat nanti.
Kamu akan bisa melihat ketulusan Mel yang mau berubah.
Kamu tahu kan?
Feeling aku jarang meleset.
Yaudah yuk pulang.
Ah.
Ya tunggu dong.
Emangnya kamu gak mau berduaan sama aku?
Gak mau, aku harus pulang.
Besok kan harus kerja juga.
Udah deh, sana pulang.
kok malah di
eh kesini gak
Terima kasih ya, Pak Remon.
Karena Pak Remon udah.
Udah tulus membantu saya.
Mas Jaka pasti bangga punya teman seperti Pak.
Yang peduli juga perhatian sama istri dan anaknya, Pak.
Terima kasih, Myros.
Pak Jaka akan tenang di alam sana.
Kalau anak dan istrinya ada yang menjaga.
Saya mau fokus sama.
Pembicaraan kita tadi yang di mobil ya.
Ya sudah kalau begitu saya pamit dulu.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih juga.
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
Aku.
Baru pulang, Bu?
Kamu baru pulang juga?
Udah dari tadi sih, Bu.
Oh iya, hari ini aku juga udah mulai kerja di kafe kenangan loh, Bu.
Bagus deh, Put.
Tapi kalau kamu capek jangan dipaksain ya, sayang.
Kamu kelihatan sedih.
Aku kepikiran sama Rizky, Bu.
Rizky mau pindah kuliah ke London.
Aku aja yang cuman sebagai sahabatnya Rizky ngerasa sedih banget.
Dan berat banget kalau sampai Rizky harus pindah ke London.
Aku gak ngebayangin gimana perasaan Tante Lydia.
Kalau harus ditinggal anaknya ke London.
Padahal kan hubungan mereka berdua udah jauh lebih baik daripada sebelumnya, Bu.
Tapi Rizky malah milih untuk kuliah di London.
Aku jadi sedih banget kalau ingat gimana perjuangan Tante Lydia untuk memperbaiki hubungan mereka.
Aku gak tega, Bu.
Apalagi kan Tante Lydia baik banget orangnya.
Tapi kan bisa jadi.
Kalau. Harusnya aku gak boleh ceritain semua dulu ke Putri.
Karena kan belum ada kejelasan keterlibatan Lydia.
Kok nggak dilanjutin?
Bu.

kok gak dilanjutin bu
Ya, sedih karena.
Bukan karena Rizky itu mau pindah kuliah ke London kan?
Ya, kamu kan tahu sendiri Tante Lydia itu businesswoman.
Jadi bisa jadi dia pusing, dia sedih karena masalah bisnis kan?
Morning, Dad.
Morning, my sweetie pie.
Hubunganku dengan Myros makin deket.
Mel dan Putri juga merestui kami berdua.
Tinggal menunggu momen nih yang tepat banget.
Kalau aku sama Myros akan diresmiin semuanya.
Daddy kenapa sih kok dari tadi senyum-senyum sendiri?
Ya dong, Daddy.
Kan sebentar lagi apa yang Daddy mau akan terwujud.
Kemarin pas Daddy nganterin Bu Nawang, ketemu pangeran sama putri di situ.
Untung Daddy bisa ngalihin perhatiannya Bu Nawang. Kalau nggak bisa ketahuan sama mereka.
Kamu kenapa diem?
Kamu gak keberatan kan kalau Daddy ngomongin Putri sama Pangeran?
Gak apa-apa kok, Dad.
Lagian aku udah move on dari pangeran.
Daddy bisa lihat kamu sekarang lebih dewasa.
Jadi bangga loh.
Kamu itu selalu menjadi anak kesayangan Daddy.
Kalau Daddy sama Bu Nawang.
Nanti mau diresmikan, kamu setuju kan?
Gue gak akan biarin semua itu terjadi.
Gue akan pastiin selain gue, gak ada yang boleh dapetin My Prince.
Dengan menjadi the new Mel, gue bakal hancurin semuanya pelan-pelan.
Baik itu hubungan cewek asongan dan My Prince, sekaligus hubungan Daddy dan nyokapnya cewek asongan.